Sementara di Bromo, gaung perayaan kemerdekaan Republik Indonesia juga mulai dirasakan oleh warga suku Tengger Probolinggo.
Bendera merah putih berkibar hampir di seluruh jalan desa.
Warga pun sudah siap menyambut ulang tahun Republik Indonesia yang ke-74.
Semarak perayaan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71 ternyata tidak hanya di kota-kota saja.
Namun di Gunung Bromo, tepatnya di Desa Ngadisari ini, warga sekitar sudah sangat merasakan atmosfer perayaan kemerdekaan Indonesia.
Seperti Anda lihat bahwa nuansa merah dan putih sudah sangat dirasakan di Desa Ngadisari ini.
Nantinya mereka juga akan membuat berbagai macam acara dan juga upacara tentunya.
Dan di sini ada salah satu warga yang masih memasang bendera merah putih.
Selamat permisi, Bapak.
Ya Pak, dengan Pak siapa?
Dengan Pak Siono, Ketua RT.
Di Cemoro Lawang sini.
Pak Suyono boleh sambil jalan, Pak, kita ya.
Pak Suyono, kalau di sini sebenarnya persiapan untuk kemerdekaan seperti apa?
Persiapannya itu mulai dari hari Selasa kemarin.
Nah, itu acaranya itu bersih-bersih di lingkungan setempat ini.
Tiap RT itu mengerahkan warganya untuk.
Bersih-bersih di sepanjang jalan ini, terus di dalam lingkungan.
Habis itu sampai hari kemarin itu masih pemasangan bendera merah putihnya pas hari Minggu.
Oke, baik Pak. Lalu untuk di sini suku Tengger sebenarnya saya melihatnya sangat kental dengan tradisinya.
Apakah nanti akan juga ada perayaan tradisi-tradisi begitu, Pak?
Ada. Jadi perayaannya mulai persiapan besok sore.
Malam hari H, hari tanggal 17 ya.
Itu persiapannya bikin-bikin kayak tumpeng kabuli.
Persiapan makan bersamanya setelah upacara, habis upacara di Sukapura.
Mempersiapkan makanannya di Pendopo Ngadisari.
Banyak sekali ya, Pak ya.
Untuk semarak merah putih atau kemerdekaan ini tentunya juga harus dirasakan oleh seluruh masyarakat.
Dan kita harus memahami betul arti kemerdekaan Indonesia.
Dan sebagai generasi bangsa penerus, tentunya kita juga harus memperjuangkan untuk meneruskan kemerdekaan Indonesia.
Jadi teruslah berjuang untuk Indonesia, Indonesia merdeka.